Daripada kita debat terus, kita pakai konsep yang lama aja.
Kamu minta berapa per bulannya?
Saya bukan perempuan bayaran ya.
Ya, tapi di kuping saya kedengerannya kayak gitu.
Ada apa ke sini?
Katanya lagi kejar maling, iya?
Sebelum Pak Tohari memuji-muji terus.
Sekarang mendingan kita ngejar maling.
Bentaran dulu napa?
Eh, nanti malingnya keburu jauh.
Pahlawan kagak jelas.
Kalau Pak Tohari.
Jadi besanan sama Pak Komar.
Urusan tanah kita di kampung ini.
Jadi semakin jelas.
Jelas pahlawan dia.
Lu pada di mana?
Iya, udah dari tadi gue tungguin.
Ya udah buruan.
Terus sekarang di mana?
Iya, ini gue tungguin ini.
Pada di mana sih?
Jangan lama-lama ya.
Hai, ada cantik.
Kok kita ketemu lagi sih?
Masih ingat sama abang dong?
Jangan keseringan nyender di sini.
Nanti kena Stefanus.
Pak.
Begini loh, adik cantik.
Di sini kan sepi ya.
Kalau nanti ada orang jahat bagaimana?
Abang temenin ya.
Adik ini kan cantik ya.
Mestinya yang rajin dong.
Sebenarnya ada urusan apa sih, Pak?
Adik pakai pelet ya?
Itu semacam gura-gura gitu.
Udah deh mending ngaca dulu deh.
Kayaknya kambing juga males deh melet Bapak.
Sejak pertama kali kita ketemu.
Abang sering kali kepikiran sama adik.
Kalau adik mau jadi istrinya abang.
Tiap hari adik bisa mandi duit.
Saran aja nih ya.
Mending periksa dulu deh ke rumah sakit jiwa.
Kenapa mesti ke rumah sakit jiwa, Dek?
Kenapa kita nggak ke AU aja?
Abang kan nggak sakit jiwa, Dek.
Ah, lu pada lama banget datangnya.
Gue jadi harus ngeladenin orang gak jelas kayak gitu.
Saya dan band saya main di cafe ini nggak dibayar sama Pak Rangga.
Jadi sistemnya kayak ngamen.
Kita bawa kencleng.
Terus jadinya bisa-bisa kita aja dapat berapa dari pengunjung, gitu kan?
Jadi gitu ya caranya sekarang.
Pak Rangga nggak ada hak dong buat ngatur-ngatur penampilan saya.
Mau ke mana?
Gue mau nyamperin Acil.
Kayaknya dia butuh bantuan.
Jangan kegeeran, duduk, duduk.
Kalau misalnya Acil ngerasa lo ada gunanya.
Lu harusnya dari tadi diajak duduk di situ.
Itu deh yang bener.
Daripada kita debat terus.
Kita pakai konsep yang lama aja.
Kamu minta berapa per bulannya?
Saya bukan perempuan bayaran ya.
Ya, tapi di kuping saya kedengerannya kayak gitu.
Kamu gak mau tampil sebagai perempuan aja?
Sebenarnya kamu ini.
Oh, jadi ke situ arahnya.
Nih ya Pak, dengerin ya.
Semua perempuan di muka bumi ini.
Apa pun bentuk dan penampilannya.
Dan kalau ada seseorang yang bilang seorang perempuan lain gak cantik,
Ya berarti yang salah itu mata orang yang liatnya.
Dan air. Ih, jahat. Justru sama warga, Pak Komar tuh dianggap pahlawan.
Mami posting nih di medsos.
Mantu mami anak pahlawan.
Gelar pahlawan itu mahal harganya.
Duit berapapun gak bisa buat membelinya.
Gelar pahlawan itu laku dijual nggak?
Laku banget nih.
Apalagi kalau musim pemilu.
Ya udah, jodohin aja sama kakaknya Damar.
Biar gak jadi jomblo abadi mendekatin bujang lapuk, Pi.
Sama Damar aja dah.
Kalau sama kakaknya Damar.
Ntar anaknya Pak Komar kagak bakalan mau.
Kan kakaknya Damar pernah kita jodohin.
Sama Susi, Susanti, Iis, Dahlia.
Kagak ada yang mau.
Terus kapan mau ketemu Pak Komar?
Untuk mengebahas pernikahan.
Ya, nunggu Pak Komarnya nemuin saya, Pak.
Kan yang punya utang janji Pak Komar, bukan saya.
Ternyata saya salah.
Pak Tohari belum bisa saya andalkan.
Dah, maksud bapak?
Jangan nunggu dong.
Ya dah, Pak.
Ntar minggu depan saya ke rumah Pak Komar ya.
Kenapa mesti minggu depan?
Ya dah, malam ini dah.
Itu namanya baru bisa saya andalkan.
Prinsipnya lebih cepat lebih baik.
Untuk informasi aja.
Ada situasi yang urgent.
Jadi rencana kita harus dipercepat.
Segera, Pak. Segera.
Ternyata Pak Tohari memang cepat mengerti.
Jangan sampai gagal ya.
Masih bisa jalan kagak ya?
Jadi begini nih.
Saya ama bini saya udah sepakat nih.
Mau kasih kesempatan sama Pak Komar buat ngelunasin janjinya.
Pak Tohari teh punya anak berapa?
Yang pertama nih anak saya.
Yang kedua laki juga.
Baru dah dapat perempuan.
Tapi nih yang perempuan jauh.
Lagi sekolah ke luar negeri.
Kalau anak yang pertama sudah menikah.
Kalau begitu, nikahkan saja dengan anak saya.
Supaya hutang janji saya ke Pak Tohari lunas.